Kita awali berita dari Sidoarjo.
Kericuhan terjadi saat ratusan buruh pabrik.
Tengah berunjuk rasa Selasa pagi.
Kericuhan dipicu oleh salah satu staf manajemen.
Yang memfoto wajah buruh saat demo berlangsung.
Inilah kericuhan antara buruh dengan staf manajemen pabrik.
Karet ekspor PT Supranusa Indogita.
Di Jalan Raya Surabaya Krian Sidoarjo pada Selasa siang.
Ratusan buruh terlibat aksi saling tarik.
Saat staf tersebut berusaha mengambil foto para buruh secara diam-diam.
Bahkan gambar aktivitas peliputan wartawan juga diambil.
Sehingga membuat marah para buruh yang berdemonstrasi.
Kericuan baru mereda setelah polisi melerai kericuan ini.
Tidak hanya berdemo, ratusan buruh ini juga memblokir.
Pintu utama pabrik yang berada tepat di Jalan Raya Surabaya Mojokerto.
Demonstrasi ini dilakukan karena buruh kesal.
Dengan manajemen yang tidak memberikan tunjangan pensiun.
Jamsostek, dan upah sesuai.
UMK. Jadi kita sudah bernego dengan berbagai macam alasan perusahaan.
Tidak ada uang lagi.
Artinya kita harus bergerak.
Demonstrasi ini juga membuat arus lalu lintas jalur provinsi.
Sidoarjo, Mojokerto yang ada di depan pabrik.
Macet total hingga 5 km.
Riko Ardiansah, Sidoarjo.